Seperti sudah diprediksi, Senin kemarin merupakan puncak arus balik pasca libur Natal dan Tahun Baru.
Tak kurang dari 30.000 penumpang memadati Bandara Juanda, Surabaya sejak pagi.
Mereka sengaja berangkat di akhir libur panjang seiring habisnya masa libur sekolah.
Sejak pagi hingga Senin sore, sedikitnya 30 ribu penumpang sudah meninggalkan Jawa Timur menuju daerah asal masing-masing.
Kepadatan tampak di Terminal 1 maupun 2 Bandara Juanda, Surabaya.
Mereka kebanyakan adalah calon penumpang menuju Jakarta, Bandung, dan Makassar.
Selain dipengaruhi habis masa libur sekolah, peningkatan arus balik juga dipengaruhi oleh banyaknya maskapai penerbangan.
Yang memberlakukan harga tiket normal untuk berbagai rute penerbangan.
Selain dipenuhi calon penumpang, arus balik di Bandara Juanda juga diwarnai sejumlah pesawat yang mengalami penundaan keberangkatan.
Tercatat lebih dari 5 penerbangan mengalami delay 1 hingga 2 jam akibat armada yang tidak siap.